Istri penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi Novel Baswedan berharap ia bisa bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Untuk meminta secara langsung Presiden ikut andil dalam pengungkapan kasus yang menimpa suaminya.
Senin siang, istri Novel Baswedan, Rina Emilda, menggelar jumpa pers di rumahnya di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Dalam jumpa pers ini, Rina menjelaskan kondisi terbaru Novel.
Didampingi kuasa hukum Novel, Rina memperlihatkan foto terbaru suaminya kepada awak media.
Menurut Rina, pasca operasi pertama pada 17 Agustus, kondisi Novel membaik.
Namun Novel masih harus menjalani pemulihan di Singapura sampai kondisi matanya benar-benar baik.
Setelah itu, Rina meminta Presiden Jokowi bersedia bertemu dengannya untuk membahas kelanjutan kasus Novel.
Keluarga menunggu untuk bertemu dengan Bapak Presiden untuk menuntaskan kasus ini. Harapannya adalah agar segera ada perhatian Bapak Presiden.
Membentuk TGPF agar bisa melihat fakta-fakta penyiraman air.
Keras ini secara objektif. Yang kedua, apabila perkara ini terungkap, harapannya adalah agar tidak terjadi.
Kembali peristiwa teror kepada penegak hukum seperti suami saya.
Senada dengan Rina, kuasa hukum Novel Baswedan Haris Azhar mendukung penuh upaya istri Novel.
Untuk bertemu langsung dengan Presiden Joko Widodo.
Haris berharap Presiden bisa segera merespon permintaan Emil ini.
Emil meminta bertemu dengan Jokowi untuk bicara langsung agar Presiden segera mendesak polisi.
Bisa mengungkap siapa dalang dalam kasus penyerangan terhadap penyidik KPK, Novel Baswedan.
Situasi diamnya presiden ini nggak membantu.
Sama sekali sama upaya membongkar kasus kejahatan terhadap Novel.
Jadi sekali lagi Presiden ada kesempatan baik nih sekarang untuk menunjukkan kepada masyarakat, pada dunia.
Bahwa kalau di Indonesia itu yang begini-begini tidak ditolerir.
Caranya bagaimana? Ya desak polisi, bentuk TGPF, terima korban, dengarkan suara hati korban, terutama keluarganya gitu.